Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Breaking News.
Rekonstruksi pembunuhan.
Terhadap Brigadir.
Hari ini.

Mulai dari peristiwa.
Di rumah Magelang, rumah pribadi di
Jalan Saguling hingga tempat kejadian.
Kejadian perkara pembunuhan di rumah dinas.
Ferdy Sambo di Duren 3 menggambarkan.
78 adegan.
apa alasan kepolisian menolak kehadiran
Rekonstruksi menggambarkan anatomi.
Kasus dan pasal yang disangkakan kepada kelima tersangka pembunuhan.
Brigadir Yosua untuk membahasnya lebih dalam.
ini ada dua hal
Zoom dengan kuasa hukum.

saya beli tiga begitu
Ada juga pakar hukum pidana.

Fikar Hajar. Selamat sore, Pak.
Ketua IPW Sugeng Teguh Santoso. Selamat sore, Pak Sugeng.
Selamat sore, Mbak Rifana. Oke. Salam sehat semuanya. Oke, salam sehat. Saya mau langsung ke
Mas Yonatan. Mas Yonatan.
Tadi pagi Anda bersama
Dengan tim kuasa hukum.
Mendatangi lokasi rekonstruksi ya. Yang pertama.
Kemudian Anda semua ditolak oleh.
Penyidik ataupun oleh pihak kepolisian? Apa alasan kepolisian?
Menolak kehadiran tim kuasa hukum keluarga Brigadir.
Yosua disampaikankah secara langsung kepada Anda?
Anda semua? Ya, baik. Jadi begini Mbak Nana, tadi pagi kami tim kuasa hukum lengkap datang ke TKP. Oke. Ini yang pertama kita
Saguling 3 begitu. Ya. Sudah menunggu dari pagi, namun kemudian.
Pada saat kami mau masuk begitu ke dalam ruangan rekonstruksi, kami diusir. Oke. Kami tidak diperkenankan.
Atau tidak diizinkan untuk masuk dan melihat langsung. Ini disampaikan langsung oleh Dirtipidum Mabes Polri. Begitu ya, Mbak ya. Alasannya apa? Dan
Tugas. Namun kami melihat dari pemberitaan media begitu, alasannya karena tidak ada kewajiban mengundang korban yang sudah meninggal dunia atau kuasa hukum itu, begitu dari pemberitaan media. Nah, kewajiban kan bukan berarti pelarangan begitu. Oke.
Tidak ada alasan yang jelas.
Dari pihak kepolisian.
Dan tidak ada kewajiban mengundang.
kewajiban mengundang kuasa hukum
Dari keluarga korban begitu ya.
Itu yang disampaikan oleh pihak kepolisian.
Kepada tim kuasa hukum.
Apakah memang ada aturan?
Yang dilanggar saat proses rekonstruksi.
Sehingga kuasa hukum korban dilarang untuk hadir.
jadi begini ya
Jadi begini ya, di dalam sistem peradilan pidana kita, nanti boleh ditanya sama senior saya nih, Bang.
Bahwa posisi korban akan diwakili.
Oleh negara.
Untuk memperoleh keadilannya. Ya. Itu adalah sistem negara hukum ya. Dan dalam hal ini.
dari negara untuk memkolek keadilannya ya
Luar.

polisi korban oleh polisi ya

Hukum korban itu dihadirkan.
Kecuali kuasa hukum dari tersangka ya.
Tapi di sini memang soal diskresi saja.
Sebetulnya ada komunikasi ya.
Apa? Saya nggak tahu.
Pertimbangannya penyidik tidak menghadirkan.
Saya tidak tahu.
Tapi sebetulnya kalaupun dihadirkan.
Tidak ada yang dilanggar pun di sana ya.
Tidak ada yang dilanggar pun, ya.
Begitu. Dilarang juga tidak ada yang dilanggar ya Pak ya?
Ketika kepolisian melarang Tidak ada.
Tidak ada juga yang dilanggar. Yang mungkin.
Yang mungkin dikhawatirkan.
Mungkin yang dikhawatirkan adalah sikap ekspresif.
Dari kuasa hukum yang dikhawatirkan ya.
Protes sana protes.
protesan atau protesi
Tapi sebagai bentuk transparansi, Pak Sugeng.
Mestinya pihak kepolisian mengeluarkan diskresi.
Ataupun memberikan diskresi kepada proses rekonstruksi?
Agar kuasa hukum bisa hadir begitu ya.
Mbak Rifana, proses transparansi sudah dijalankan.
Oleh tim sus atau penyidik.
Dan ditonton oleh publik.
Itu transparansi ya.
Ini persoalan kuasa hukum untuk hadir.
Itu tidak ada larangan.
Oke, Pak Fikar tahan dulu.
Pak Yonatan tahan dulu.
Pak Fikar, Pak Sugeng juga tahan dulu.
Kita akan mengikuti konferensi pers yang disampaikan.
Oleh Kadifu Mas Polri.
Langsung dari tempat rekonstruksi.
Di depan rumah dinas.
Oke, rekan-rekan sudah?
Apa? Nggak mau COVID.
Wah, hadapin sana, salah ngadepnya.
Sana ngadepnya.
Pindahin dulu, pindahin dulu.
Au.
Ini aja, Bang.
Miki di sini, Bang.
Iya bang.
Oke.
Oke, rekan-rekan ya.
Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rekan-rekan, saya hadir bersama komisioner dari Komnas HAM.
Kemudian dari LPSK.
Pada hari ini kita sudah melaksanakan kegiatan rekonstruksi berlangsung kurang lebih sekitar.
7 jam setengah.
Sesuai dengan komitmen Bapak Kapolri, ya, tim sus diperintahkan untuk setransparan mungkin.
Di dalam pelaksanaan rekonstruksi yang berjalan 7 jam setengah tersebut.
Seluruh rangkaian sudah kita adegankan ya dari 3 TKP.
Dua TKP asli dan satu TKP yang pengganti, yaitu TKP di Magelang.
Magelang tadi sudah kita mainkan dari jam 10 pagi dengan melibatkan 4 tersangka.
Kemudian ada beberapa saksi terkait menyangkut masalah peristiwa yang di Magelang.
kemudian ada beberapa saksi yang terkait menyangkut masalah peristiwa yang di magelang
Juga di 36 adegan juga sudah diperagakan.
Oleh para tersangka dan juga ada saksi terkait menyangkut masalah peristiwa yang ada di Saguling.
Demikian juga TKP yang terakhir, TKP di Duren 3.
Ada 27 adegan juga diperankan semuanya oleh para tersangka.
Dan juga para saksi terkait menyangkut masalah peristiwa tersebut.
demikian juga masalah peristiwa tersebut
Demikian juga untuk pelaksanaan.

Tetap ya sesuai dengan perintah Bapak Kapolri agar transparan, akuntabel, dan objektif.
Kita juga menghadirkan para pihak.
Ya, dari pihak eksternal, ada dari pengacara para tersangka juga hadir.
Kemudian dari pihak eksternal juga, dari komisioner Komnas HAM mengikuti secara runtut.
Dari TKP pertama, kedua, dan TKP ketiga.
Demikian juga dari Kompolnas juga mengikuti dan dari LPSK juga melakukan pendampingan terhadap.
Barada E, ya, dari mulai TKP 1, TKP 2, dan TKP yang ketiga.
Ya, ini adalah komitmen kami rekan-rekan ya, sesuai dengan arahan Bapak Kapolri.
Untuk menyingkat waktu, saya berikan kesempatan dari Komnas HAM menyampaikan ya hasil pengamatan dari TKP 1, TKP 2, dan TKP 3.
Oh. Oke, terima kasih. Yang pertama-tama memang kami datang mengikuti acara rekonstruksi ini karena undangan dari teman-teman kepolisian.
Yang memang sejak awal berkomitmen kepada kami untuk terbuka.
Transparan dan prosesnya akuntabel dan kami mengucapkan terima kasih.
Dan selama proses, apakah kami punya hambatan dan lain sebagainya?
Tidak punya hambatan.
Jadi prosesnya kami bisa akses ya.
Secara keseluruhan kami bisa akses mulai dari Magelang yang tadi dilaksanakan, terus habis itu di Saguling, terus juga di TKP Duren 3, TKP terakhir.
Nah, itu semua proses kami ikutin, kami catat ya dengan baik.
Yang kedua yang nggak kalah penting adalah dalam konteks hak asasi manusia proses tadi dilaksanakan secara imparsial.
Ada beberapa perbedaan antara pengakuan A dan pengakuan B di masing-masing pihak.
Tapi masing-masing pengakuan itu juga diuji.
Jadi dikasih kesempatan oleh teman-teman penyidik untuk juga melaksanakan.
Konstruksinya. Nah, itu menurut kami sebuah proses yang sangat baik dalam konteks hak asasi manusia.
Proses ini juga sesuai dengan prinsip-prinsip fair trial.
Sehingga setiap pihak yang memiliki kepentingan untuk pembelaan dirinya tadi dikasih kesempatan seluas-luasnya.
Dan ini praktek yang baik dan semoga harapan kami nih Pak Andirian Dirtipidum.
Tidak hanya kasus ini, tapi juga kasus-kasus yang lain.
Jadi praktek ini tadi yang kita laksanakan, kita lihat makanya cukup lama.
Karena tidak hanya satu pihak, satu keterangan.
Tapi juga ada beberapa keterangan yang berbeda dan dikasih kesempatan.
Yang berbeda itu untuk juga memberikan keterangan dan melakukan rekonstruksi.
Jadi itu satu hal yang baik.
Yang berikutnya adalah.
Apa kepentingan Komnas HAM dalam konteks ini?
Komnas HAM juga melakukan pendalaman.
Dan dengan dibukakan akses seperti ini, pendalaman kami semakin terang benderang.
Beberapa hal terkonfirmasi.
Dan terkonfirmasinya dengan cukup mendalam.
Karena memang ya sekali lagi TKP-nya kalau dalam konteks Komnas HAM.
Sehingga memang banyak berubah begitu.
Tapi dengan proses yang terbuka tadi, transparan tadi.
Masing-masing pihak dikasih kesempatan untuk melakukan pembelaan dirinya.
Dengan keterangan membuat rekonstruksi sendiri.
Dicatat sama penyidik.
Saya kira proses tadi juga mendorong terang benderangnya peristiwa.
Kalau masih ada perbedaan, ya nanti akan diuji di mekanisme pengadilan.
Dan sekali lagi Komnas HAM mengucapkan terima kasih banyak ke teman-teman kepolisian.
Tidak hanya soal kami diundang.
Menepati janji kami untuk mendapatkan.
Informasi dan lain sebagainya.
Tapi yang lebih penting adalah proses ini dilakukan secara imparsial.
Masing-masing pihak diberi kesempatan.
Dan ini akan menuju pada objektivitas proses.
Dan itu yang catatan yang paling mendasar dalam proses ini.
Mungkin Pak BK.
Ya, satu poin tambahan saja.
Saya kira Komnas HAM saat ini sedang dalam proses finalisasi laporan.
Artinya informasi, keterangan, dan data-data tambahan yang didapatkan dari pagi sampai sore ini akan menjadi tambahan kami memfinalkan laporan.
Dan minggu ini rencananya akan kami serahkan kepada teman-teman tim sus Kapolri, Polri.
Dan ini tidak berapa lama lagi.
Artinya kami juga menginginkan bahwa nanti semua keterangan atau bukti fakta dari semua pihak.
Diuji di pengadilan.
Termasuk dari Komnas HAM.
Saya kira itu saja.
Monggo, Bu. Ini, Bu, tengok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dari LPSK kami memang sejak awal mendampingi Richard Eliezer.
Selaku tersangka dalam hal ini juga posisinya sebagai justice kolaborator.
Dari sejak awal tadi pagi.
Berangkat juga sudah kami koordinasi.
Koordinasikan dengan Polri dari kemarin dan kuasa hukumnya.
Untuk Richard Eliezer bisa hadir di acara rekonstruksi ini.
Untuk sebagai komitmen dia untuk mengungkap kejahatan ini.
Nah, tadi sudah dilakukan rekonstruksi.
Kami mengikuti, mendampingi Baradae ya.
Dari rumah Magelang.
Pengganti ya Pak ya.
Terus kemudian di Saguling.
Seperti yang disampaikan oleh Komnas HAM.
Bahwa ada beberapa versi dari para tersangka ini.
Dan semuanya difasilitasi untuk direka ulang.
Jadi masing-masing versi juga kemudian diadegankan.
Sehingga semua versi ini nanti akan dirangkum oleh penyidik.
Harapannya sih rekonstruksi ini menguatkan penyidik.
Untuk mengungkap kasus ini.
Semuanya dengan secara lebih terbuka.
Nah, nanti harapannya juga Baradae juga tetap berkomitmen untuk mengungkap kejahatan ini sampai di pengadilan.
Dan sekali lagi memang akan diuji di pengadilan.
Dan bagaimana putusannya nanti di pengadilan.
Seperti itu Pak, terima kasih.
Terima kasih dari Komnas HAM.
Dan juga dari LPSK.
Rekan-rekan para pihak yang diundang oleh tim sus.
Dalam hal ini oleh Pak Dirpidum.
Ini menjalankan diferensiasi fungsional.
Bahwa beliau-beliau ini memiliki sudut pandang sendiri.
Untuk bisa menilai.
Dan nanti dituangkan dalam laporan masing-masing.
Komnas HAM memiliki sudut pandang sendiri.
Kompolnas memiliki sudut pandang sendiri.
LPSK tidak menyampaikan sudut pandang sendiri.
Oleh karena diferensiasi fungsional ini dalam rangka untuk terus mempertahankan bahwa.
Proses yang ditangani oleh tim sus ini berjalan secara transparan.
Dan juga akuntabel.
Ya, cukup ya rekan-rekan?
Pandangan tadi saat proses rekonstruksi itu pada scene apa, Pak? Pada proses apa?
Pak Dir.
Materi Pak Adi yang jawab.
Makasih Pak Kadiv Humas, selamat sore rekan-rekan.
Ini pertanyaannya terkait sama dengan yang dijelaskan tadi teman-teman Komnas HAM.
Bahwa semua pihak diberikan kesempatan yang seluas-luasnya.
Untuk memberikan penjelasan terkait apa yang dia lakukan, apa yang dia rasakan, dan apa yang dia alami pada saat kejadian itu.
Sebenarnya ini adalah mekanisme standar.
SOP standar yang dilakukan.
Bagi pihak atau tersangka yang merasa tidak melakukan adegan itu.
Boleh mengajukan keberatan.
Keberatan dalam hal ini tentu.
Keberatan tersebut akan kita berikan pemeran pengganti.
Dalam proses kali ini ada beberapa hal.
Ada beberapa hal.
Misalnya saya kasih contoh ini yang contoh mudah.
Mas, itu menurut saya ada di situ.
Tapi mas itu mengatakan enggak, dia tidak di situ, ada di sana.
Nah, kalau dia tidak mau terima, kita pakai pemeran pengganti di sana.
Ini sebaliknya seperti itu.
Ini yang tadi dimaksud.
Kita memberikan kesempatan yang seluas-luasnya.
Bagi semua pihak yang terlibat di dalam proses rekonstruksi ini.
Khususnya para tersangka.
Mereka ini kan masing-masing adalah saksi mahkota.
Saksi mahkota, sehingga saling menyaksikan apa yang mereka lakukan.
Apa yang mereka alami dan apa yang mereka rasakan pada saat peristiwa.
Nah, oleh karena itu kalau di dalam pemeriksaan ada namanya konfrontir.
Kalau dalam rekonstruksi, kita memberikan kesempatan bagi mereka.
Kalau mereka menolak untuk melakukan adegan, kita akan menunjuk figuran atau pemeran pengganti.
saya kira demikian
Demikian rekan-rekan.
Itu nanti menjadi materi di penyidikan ya.
Tidak mungkin kita sampaikan.

Pak, yang soal pisau di adegan 74 itu ada dua pisau satu hati itu bagaimana, Pak?
Pisau yang dibawa oleh saudara Kuat dari Magelang.
Ya.
Itu yang di.
Pada saat kejadian ada di Magelang.
Ada peristiwa sehingga itu digunakan oleh Kuat.
Pak, jumlah alat bukti, Pak, boleh dijelaskan, Pak, sampai sekarang, Pak? Apa aja?
apa sekarang pak
Kalau masuk materi nanti aja.
Karena semua tadi buka masker, saya juga buka masker.
Saya ucapkan terima kasih, apresiasi.
Dari teman-teman yang mengawal terus jalannya proses penyidikan kasus Duren 3.
Besok lagi ya.
Ya, oke teman-teman, terima kasih.
Billahi taufiq wal hidayah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
terima kasih pak
Dan itu tadi konferensi pers yang disampaikan oleh Kadiv Humas Polri.
Saya akan recap sedikit ya.
Rekonstruksi akhirnya selesai setelah berlangsung selama 7,5 jam.
Tim sus sudah melaksanakan rekonstruksi.
Dua TKP asli dan satu TKP pengganti di rumah Magelang.
Di Magelang ada 16 adegan.
Saguling 35 adegan.
Duren 3 27 adegan.
Sebagai bentuk transparansi, tim sus melibatkan pengawas eksternal dari Komnas HAM, Kompolnas, dan juga LPSK.
Sebagai pendamping dari Justice Collaborator Barada Richard Eliezer.
Tadi juga Komisioner Komnas HAM Khairul Anam mengatakan bahwa proses rekonstruksi berlangsung imparsial.
Ada beberapa pengakuan berbeda, tetapi penyidik memberikan kesempatan untuk menjelaskan agar terjadi fair trial.
Dan beberapa hal terkonfirmasi termasuk indikasi kuat.

Dan kalau masih ada perbedaan dalam proses rekonstruksi itu akan dibuktikan dalam proses persidangan.
Saya akan kembali ke para narasumber saya.
Tadi setelah mendengar apa yang disampaikan oleh Kadifumas dan juga oleh Komnas HAM.
Pak Fikar, seberapa penting sebetulnya proses rekonstruksi ini untuk keperluan berkas penyidikan dan susunan dakwaan JPU?
Rekonstruksi itu sebenarnya tidak diatur di dalam KUHAP.
Khususnya dalam konteks acara pembuktian.
Tidak diatur sebenarnya.
Tetapi rekonstruksi itu kan mereka ulang peristiwa atau peristiwa pidana sebelum, ketika, dan sesudah terjadinya tindak pidana.
Kan itu yang akan diambil.
Sehingga dia bisa menggambarkan keseluruhan peristiwa dari mulai akan terjadi, ya, ketika terjadi dan sesudah terjadi.
Nah, dari situ mungkin akan bisa ditarik, disimpulkan ada atau tidaknya motif gitu ya.
Ada atau tidaknya motif atau motifnya apa gitu.
Tetapi juga tidak secara keseluruhan bisa karena rekonstruksi sendiri kan tidak ada dialog sebenarnya.
Dia cuma memotret realitas-realitas fakta saja gitu, tidak ada dialog sama sekali.
Sehingga dari situ sebenarnya juga tidak bisa terlalu jauh gitu.
Nah, begitu Mbak.
Nah, soal kehadiran penasehat hukum ya dalam konteks tersangka atau terlapor itu pasti ya dibolehkan.
Karena memang diatur oleh KUHAP.
Itu hak atas bantuan hukum dan sebagainya gitu.
Tetapi memang dalam konteks korban, dalam KUHAP kita, korban itu diwakili oleh negara, seperti Pak Sugeng katakan tadi.
Ya, diwakili oleh negara.
Negara dalam hal ini adalah kepolisian dan kejaksaan.
Sehingga semua kepentingannya diakomodir oleh negara itu.
Nah, kalau muncul kemudian penasihat hukum.
Maka penasihat hukum dalam konteks peristiwa itu dia masuk di wilayah keperdataannya sesungguhnya.
Nah, kalau pidananya itu diwakili oleh negara, tapi perdatanya kerugiannya diwakili oleh penasihat hukum.
Saya tinggalkan soal ketidakhadiran pengacara.
Saya ingin masuk ke dalam substansi rekonstruksi ya.
Mas Yonatan, kalau dilihat dari proses rekonstruksi, apakah kemudian tim kuasa hukum menilai sudah sesuai dengan rangkaian kronologi kasus?
Kita tidak bisa berkomentar soal itu.
Karena kita tahu aja enggak, Mbak.
Boleh masuk saja tidak ya.
Berita acaranya juga kita tidak pegang.
Tapi ingin kami tegaskan di sini.
Ini ada senior-senior saya.
Tetapi perintah transparansi ini keluar dari Bapak Presiden dan Kapolri.
Jadi seharusnya kami ini diperbolehkan masuk.
Toh kami tidak akan aneh-aneh kalau tadi kata Pak Sugeng ada ketakutan tersendiri kepada kami kuasa hukum.
Sedangkan kami itu hadir hanya ingin menyaksikan dan kami ingin mengamati serta kami ingin mengawal proses penegakan hukum ini dalam bentuk rekonstruksi tersebut.
Kita hanya ingin pantau begitu.
Tetapi karena ada penolakan terhadap kami dengan alasan yang tidak make sense menurut kami dan tidak jelas alasannya apa.
Justru itu menimbulkan kembali tanda tanya.
Apakah ini ada manipulasi?
Sehingga kami tidak diperbolehkan masuk.
Sedangkan yang lain itu kan juga boleh masuk.
Karena perintah Presiden ke Kapolri yang sudah jelas, transparansi.
Dan dalam menjalankan profesinya, kami juga berhak memperoleh informasi, data, dan dokumen lainnya.
Baik dari instansi pemerintah maupun pihak lain begitu.
Jadi tidak puas dengan hasil rekonstruksi yang tadi sudah disiarkan melalui Polri TV, Mas Yonatan?
Oh iya, saya tambahkan sedikit.
Karena waktu prarekonstruksi tembak menembak itu kan kami sudah tidak diperbolehkan masuk.
Dan dijanjikan pada saat rekonstruksi oleh Dirtipidum, kami akan diundang begitu.
Tetapi kenyataannya tidak.
Dan ada juga di media bisa kita saksikan bersama.
Beberapa hari belakang ini, Kadiv Humas juga mengatakan akan mengundang pengacara kedua belah pihak.
Nah, tapi ternyata sampai di sana kita tidak boleh masuk, Mbak ya?
Oke, jadi artinya tidak puas dengan hasil rekonstruksi yang tadi sudah disiarkan secara terbuka, Mas Yonatan?
Ya tentu, bahkan kita tidak tahu itu hasilnya bagaimana.
Dan benar atau enggak itu?
Oke, jadi tidak puas ya?
Oke, Pak Sugeng, saya ingin masuk ke dalam substansi ya.
Tadi yang disampaikan oleh Komisioner Komnas HAM Khairul Anam menarik bahwa
Ada perbedaan keterangan pada saat proses rekonstruksi yang disampaikan oleh para tersangka.
Tapi sekali lagi perbedaan keterangan ini kan nanti diujinya di proses persidangan.
Kalau tadi tim kuasa hukum menolak mengomentari apakah sudah sesuai proses rekonstruksinya dengan kronologi rangkaian kasus.
Tapi kalau dari IPW.
Melihatnya dengan adanya perbedaan keterangan itu, apakah nanti akan mengubah konstelasi ataupun mengubah pasal yang disangkakan, Pak Sugeng?
Untuk tempat di Magelang yang ditaruh juga menggunakan tempat di Saguling ya.
Dan 27 yang di itu ya. Duren 3. Yang di Duren 3.
Nah, dari situ sebetulnya satu saya melihat ya soal isu pelecehan ya.